Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi Saldi Isra, Saudara, mempunyai pendapat berbeda dalam putusan perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2024 yang diajukan Anies Muhaimin.
Dalam hal ini terdapat fakta persidangan perihal pemberian atau penyaluran bansos atau sebutan lainnya yang lebih masif dibagikan pada rentang waktu yang berdekatan atau berhimpitan dengan pemilu.
Praktek demikian merupakan salah satu pola yang jamak terjadi untuk mendapatkan keuntungan dalam pemilu yang disebut dengan electoral incentive.
Keterlibatan beberapa menteri aktif yang menjadi tim kampanye dalam membagi bansos terasosiasi dengan jabatan.
Jabatan presiden secara langsung maupun tidak langsung sebagai pemberi bansos memunculkan atau setidaknya berpotensi atas adanya konflik kepentingan dengan pasangan calon.
Sementara itu merujuk fakta yang terungkap dalam proses persidangan.
Menteri yang terkait langsung dengan tugas tersebut, inkasu Menteri Sosial, yang seharusnya memiliki tanggung jawab terhadap pemberian bansos.
Menyampaikan keterangan bahwa tidak pernah terlibat dan atau dilibatkan dalam pemberian atau penyaluran bansos secara langsung di lapangan.
Selain itu diperoleh pula fakta dalam persidangan bahwa terdapat sejumlah menteri aktif yang membagikan bansos kepada masyarakat.
Terutama selama periode kampanye.
Kunjungan ke masyarakat itu hampir selalu menyampaikan pesan bersayap.
Yang dapat dimaknai sebagai bentuk dukungan atau kampanye terselubung bagi pasangan calon tertentu.
Pendapat berbeda juga disampaikan Hakim Mahkamah Konstitusi Enny Nurbaningsih.
Berpendapat MK semestinya memerintahkan pemungutan suara ulang di beberapa daerah demi memastikan pemilu berjalan jujur dan adil.
Eni berpandangan dalil yang diajukan Anies Muhaimin dalam permohonannya beralasan menurut hukum untuk sebagian.
Berdasarkan seluruh uraian pertimbangan hukum di atas, dalil pemohon beralasan menurut hukum untuk sebagian tidak sebagaimana yang dimohonkan pemohon dalam petitumnya.
Oleh karena diyakini telah terjadi ketidaknetralan pejabat.
Yang sebagian berkelindan dengan pemberian bansos yang terjadi pada beberapa daerah yang telah dipertimbangkan di atas.
Maka untuk menjamin terselenggaranya pemilu yang jujur dan adil sebagaimana dijamin oleh Undang-Undang Dasar 1945.
Seharusnya Mahkamah memerintahkan untuk dilakukan pemungutan suara ulang untuk beberapa daerah tersebut di atas.
Sementara Hakim Konstitusi Arief Hidayat meyakini rezim Joko Widodo telah berpihak dalam pemilu Presiden 2024.
Hal itu ia ungkapkan dalam pendapat berbedanya terkait ketidaksetujuan atas putusan mayoritas hakim MK.
Menolak sengketa Pilpres 2024 yang diajukan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah presiden dengan segenap struktur politik kementerian dan lembaga.
Dari tingkat pusat hingga level daerah telah bertindak partisan dan memihak calon pasangan tertentu.
Tindakan ini secara jelas telah menciderai sistem keadilan pemilu yang tidak termuat tidak hanya di dalam berbagai instrumen hukum internasional.
Tetapi juga diadopsi secara jelas dalam pasal 22E ayat 1 Undang Undang Dasar 45.